Presiden Joko Widodo mengundang Ketua Umum Partai Politik pendukung pemerintah malam ini.
Ketua Majelis Pertimbangan DPP P3 Muhammad Romahur Muzi.
Dia memprediksi pertemuan nanti akan membahas upaya membentuk koalisi besar.
Mantan Ketua Umum P3, Romahurmuziy, menyebut tidak menutup kemungkinan akan ada penegasan.
Empat partai politik yakni Gerindra, PKB, PAN, dan Golkar untuk menentukan sikap.
Menyusul PDI Perjuangan dan P3 yang sudah secara terang mendukung pencapresan Ganjar Pranowo.
Pertemuan yang dibalut halal bihalal ini juga tidak luput dari pembicaraan mengenai
Pembagian kekuasaan atau distribution of power Pilpres kedua di tahun 2024 mendatang.
Pertemuan Pak Jokowi dengan ketua-ketua umum partai politik malam ini.
Yaitu partai politik pendukung pemerintahan, insya Allah akan dihadiri oleh para ketua umum dari keenam partai politik.
Dan tentu yang pertama karena masih dalam suasana bulan Syawal, yang dilakukan adalah halal bihalal.
Yang kedua, karena kita tahu persis bahwa saat ini formasi partai politik pengusung menuju pemilu 2024.
Juga sudah menuju tahap finalisasi.
Dari 6 partai politik yang nanti malam akan datang, ada 2 yang sudah menentukan sikap.
Yaitu PDI Perjuangan.
Dan P3. Tinggal 4 partai politik lagi yang nantinya akan memberikan keputusan.
Dan tidak tertutup kemungkinan malam ini empat partai politik yang belum menentukan sikap.
Yaitu Partai Golkar, Partai Amanat Nasional, dan PKB serta Gerindra tentu akan memberikan urun rembuknya.
Pada distribution of power yang akan berlangsung di pemilu 2024.